Ketika masuk ke dalam pertempuran modern dengan teknologi tinggi.
Kendaraan kuat dan canggih kadang menjadi tempat paling nyaman di medan perang.
Setidaknya, itu yang ingin dihadirkan oleh PT Pindad selaku perusahaan penghasil peralatan perang.
Perusahaan plat merah ini pun terus berinovasi menghasilkan kendaraan perang terbaru.
Ini adalah produk kita yang kita sebut dengan Anoa dan kita sudah delivery ya untuk kita gunakan di TNI kita.
Kemudian ini komodo, komodo yang digunakan juga untuk personil, untuk angkut launcher, dan lain-lain.
Produk kita yang terbaru, yang kita sebut Sanca.
Dari sisi teknologinya memang yang sudah advance kalau untuk sanca ini apa, Pak?
Jadi di ruang kemudinya udah bisa dikatakan dilengkapi.
Jadi bisa memonitoring kondisi di luar dan bisa mengatur bagaimana manuver dari sanca ini sendiri.
Untuk mencoba konsol elektronik, saya pun mencoba masuk dan berkendara.
Sanca juga dilengkapi teknologi Battle Management System dengan spesifikasi militer.
Weather Management System itu menggambarkan posisi dari kendaraan itu dalam peta yang sudah kita pasangkan di komputer seperti ini.
Sehingga dia nanti bisa mengetahui bahwa posisi kita ada di mana.
Posisi dari rekan-rekan kita ada di mana dan posisi musuh di mana.
Kemudian informasinya juga disambungkan dengan radio.
Nah, radio ini juga terenkripsi.
Didesain sebagai kendaraan anti ranjau, kendaraan ini sempat melakukan beberapa manuver di luar.
Hebatnya, di dalam tidak terasa goncangan meski dengan tingkat kemiringan yang lumayan.
Hasil transfer ilmu dengan perusahaan Thales Australia.
Sadar akan perkembangan teknologi, Abraham Moss sebagai Direktur Pindad yakin
Ke depannya hampir seluruh peralatan perang berkomunikasi menggunakan internet.
Penyebabnya, perang bukan hanya melibatkan peluru.
Tapi juga melibatkan propaganda melalui media internet dan serangan cyber.
Hal ini menimbulkan kekhawatiran sendiri.
Sebagai contoh, ada 48 juta serangan cyber di Indonesia.
Artinya, Indonesia menerima 100 serangan peretas setiap menitnya.
Untuk mengantisipasinya, PT Pindad membangun divisi khusus pertahanan cyber.
Sehingga mau tidak mau, Pindad harus punya pemahaman secara komprehensif.
Bagaimana kita membuat sistem bertempur untuk hal-hal yang sophisticated, yang high technology.
Teknologi selalu disebut membantu hidup lebih baik.
Tapi dalam hal ini, teknologi menjadi kunci basis pertahanan terbaik sebuah negara.